Belum lama diberlakukan penerapan Electronic Traffic Law Enforcement atau ETLE akan dievaluasi.
Bahkan muncul tadi wacana tilang manual akan berlaku kembali guna meningkatkan kepatuhan masyarakat.
Kita akan membahasnya malam ini bersama Dirgakkum Korlantas Polri, Brigjen Pol Aan Suhanan.
Selamat malam, Pak Aan.
Malam, Mas Taufik.
Pak Aan, mengapa ini tiba-tiba Pak Kakor Lantas tadi mengusulkan kembali tilang manual diberlakukan?
Apa sebenarnya pertimbangannya?
Jadi begini, Mas Oki, kita kan sudah sekitar 3 bulan ya.
Bulan sesuai dengan kebijakan Bapak Kapolri ya, untuk penegakan hukum di bidang lalu lintas.
Itu kita akan memaksimalkan headway.
Artinya kita dalam penegakan hukum ini dimaksimalkan tilang elektronik yang berbasis kamera tadi.
Memang ada, kita sedang mencari informasi.
Segera mengumpulkan informasi ya, bagaimana pemberlakuan atau memaksimalkan tilang elektronik ini.
Dampaknya ya, atau penghilangan tilang manual ini dampaknya bagaimana di masyarakat, bagaimana di kepolisian sendiri.
Ini sedang kita kaji.
Artinya sedang kita kaji, kita minta masukan dari para ahli, ya, dari masyarakat.
Dan dari kita sendiri, kita terus mengumpulkan informasi.
Nanti pada saatnya ya, Korlantas sebagai pembina fungsi lalu lintas nanti akan memberikan pertimbangan-pertimbangan. Ya.
Pertimbangannya ini apa nanti? Ya tergantung dari hasil evaluasi yang kita lakukan nantinya. Apakah itu artinya nanti tilang ya?
Apakah itu artinya nanti tilang elektronik sudah tidak berlaku lagi atau akan dikombinasikan dengan tilang manual?
Bagaimana mekanismenya di lapangan?
Agar tidak membingungkan masyarakat.
Jadi penerapan etle ini merupakan kebijakan Kapolri atau prioritas Kapolri.
Karena disrupsi 4.0 ini tidak bisa kita sangkal ya, kita tidak bisa menghindari itu.
Mau tidak mau kita pun dalam penegakan hukum itu harus berbasis pada teknologi informasi.
Itu salah satunya adalah.
Memang sampai saat ini.
Sampai saat ini tilang elektronik atau etle ini belum maksimal.
Terutama dari jumlah, ya, dari jumlah yang ada sekarang.
Ini baru ada seluruh Indonesia baru ada 1.000.
Untuk Jakarta sendiri ini masih jauh dari ideal.
jakarta sendiri baru satu ratus delapan belas

Ini belum bisa menjangkau seluruh titik-titik trouble spot maupun black spot yang ada di seluruh jajaran.
Kita terus mengembangkan etle ini ya.
Salah satunya dengan mengembangkan Eteleng Mobile.
Etalase mobile yang berbasis handheld.
Ini bisa menutupi ruang-ruang yang nantinya mungkin saat ini belum tersentuh oleh etle.
Jadi kita terus maksimalkan.
Kita maksimalkan untuk penggunaan etle ini.
Nah, ini mau tidak mau kita harus ke sana nantinya.
Namun mungkin nanti ada beberapa memang pelanggaran.
Pelanggaran yang tidak bisa di capture oleh etle.
Contohnya tidak menggunakan plat nomor tadi itu ya.
Kita sekarang berbasis IT.
Kita capture nggak ada plat nomornya.
Itu nantinya akan ada tindakan.
Penegakan hukum sendiri.
Terhadap kasus kasus seperti itu.
Itu bisa penegakan.
Ya bisa berbentuk nanti diambil motornya dibawa ke kantor.
Ya, secara mendalam.
Ataupun nanti diberikan teguran atau edukasi.
Dan kalau nanti hasil kajian kita.
Ada beberapa pelanggaran yang tidak bisa dilakukan dengan etle.
Kemudian diberi edukasi.
Ya, kita akan memberi masukan kepada pimpinan ya.
Mungkin bisa untuk pelanggaran pelanggaran tertentu.
Ini bisa menggunakan tilang manual.
Jadi lebih spesifik.
Begitu apa jenis pelanggaran apa saja yang akan ditindak lewat tilang manual.
Dan apa saja yang akan ditindak lewat tilang elektronik?
Begitu, Pak Aan?
Ini tergantung nanti pertimbangan dari beberapa informasi.
Artinya kita akan menentukan itu.
Sejak diberlakukannya etle ini.
Apakah angka pelanggaran di jalan menurun atau justru semakin meningkat?
Pelanggaran itu adalah kasus yang ditemukan oleh polisi.
Seperti halnya narkoba. Ya. Kalau
Kalau tidak dilakukan penindakan oleh polisi.
Berarti otomatis angkanya akan turun.
Ya, agak turun.
Kalau ditemukan oleh polisi.
Berarti terjadi tindak pidana.
Atau terjadi pelanggaran.
Nah, dari angka yang kami catat dari etle.
Ya, dari etle.
Ini ada kenaikan yang signifikan.
Pelanggaran yang tercapture oleh kamera kita.
Oleh kamera kita.
Karena ini kita sudah ada penambahan yang luar biasa.
Dari awal hanya.
Sekarang sudah 1.300 sekian.
Ini angka pelanggaran yang tercapture oleh kita.
Ini angkanya meningkat ya.
Kalau dulu tahun 2000.
Ini 19 juta lebih.
Sekarang ini jumlahnya ada 42 juta.
Pelanggaran yang bisa kita rekod. Ya.
Namun pelanggaran yang bisa kita.
Konfirmasi.
Ya, yang bisa konfirmasi.
Kalau 1 juta berarti hanya 500.
Lagi-lagi terbentur dengan anggaran.
Anggaran konfirmasi itu satu tilang.
Itu Rp6.000.
Itu angkanya menjadi M juga.
Karena keterbatasan anggaran ya.
Kita juga masih terbentur itu.
Surat konfirmasi yang harusnya maksimal.
Ini baru kita bisa lakukan hanya.
Ini juga yang berakibat mungkin tidak semua.
Pelanggaran yang tercapture ini.
Tidak mendapatkan surat konfirmasi dari kepolisian.
Jadi salah satu alasan mengapa akhirnya.
Karena biaya yang mahal.
Untuk pelaksanaan sistem tilang elektronik.
Itu tadi Anda sebutkan bahwa satu.
Untuk satu surat tilang saja.
Bayangkan sudah ada 40 juta pelanggaran.
Begitu yang dilakukan oleh masyarakat.
Dan harus diberikan surat pelanggaran itu.
Maupun melalui manual.
Pos surat begitu.
Apakah ini juga yang menjadi alasan?
Akhirnya akan diberlakukan kembali.
Ya, kita akan menunggu masukan.
Kita tetap ingin komprehensif ya.
Sudut kita bisa.
Sehingga kita memberikan pertimbangan ini.
Bagaimana betul-betul ya.
komprehensif dan memang perlu.
Mungkin salah satunya itu ya.
Tapi yang menarik juga tadi.
Dari beberapa catatan.
Berdasarkan dari evaluasi.
Operasi Lilin 2022 terakhir.
Pelanggaran maksud saya.
Yang dilakukan oleh para pengguna jalan.
Terutama kendaraan bermotor.
Sejak adanya etle.
Banyak cara yang dilakukan seperti tadi.
Dibalik atau mungkin bahkan dicopot.
Ini sebenarnya apakah kesadaran masyarakat yang kurang?
Atau memang sistem.
Jadi saya mengklaster ada tiga.
Tingkat kepatuhan masyarakat ini.
Yang pertama yang terendah gitu ya.
Kepatuhan masyarakat itu bisa kita lihat ya.
Ketika ada polisi.
Ada hukum lah.
Ada polisi di situ, mereka masih melanggar.
Contoh yang sering terlihat sekarang.
Depan polisi dia tidak pakai helm.
Itu tingkat kepatuhan yang paling rendah.
Itu ada kesengajaan mungkin ya.
Nah, tapi ini belum kita buat kajian ya.
Tingkat kepatuhan masyarakat yang
Ya 50-50 lah.
Kalau ada polisi dia.
Pakai helm, tidak melawan arus.
Ini tingkat kepatuhan yang
Yang ada di level menengah.
Kemudian tingkat kepatuhan yang tertinggi.
Ada atau tidak ada polisi.
Mereka patuh. Kenapa?
Kepatuhan terhadap peraturan dan
Lalu lintas atau peraturan hukum apa pun.
Ini untuk kepentingan masyarakat sendiri.
Patuh terhadap peraturan.
Lalu lintas ini untuk keselamatan.
Itu sangat potensial terjadi kecelakaan. Jadi.
Tingkat kepatuhan masyarakat itu.
Ya, yang bisa kita lihat sekarang.
Terhadap tiga klaster tadi.
Tindakannya pun akan berbeda-beda nantinya. Baik.
Salah satu yang dilakukan.
Menggunakan sistem tilang elektronik ini.
Selain untuk mendisiplinkan.
Masyarakat di jalanan.
Juga untuk mengurangi adanya.
Tilang manual ini kembali diberlakukan.
Bagaimana menjamin bahwa
Itu tidak akan ada.
Itu salah satu.
Kebijakan Pak Kapolri.
Kenapa kita akan memaksimalkan?
Karena itu akan menghindari interaksi antara.
Menghindari terjadinya pungli.
Kemudian bagaimana nanti
Kalau diberlakukan kembali.
Tentu kita akan membuat.
Konsep-konsep untuk pengawasan. Ya.
Anggota melakukan penilangan dengan.
Dia harus langsung membayar denda.
Di tempat situ.
Dengan edisi yang kita siapkan.
Itu salah satu upaya kita.
Ini tentu akan terus cari formasi yang.
Bisa mengawasi secara
Ada anggota-anggota yang bekerja di lapangan.
Dan akan memberikan sanksi tentu.
Sanksi terhadap anggota yang melakukan.
Itu upaya yang akan kita lakukan.
Apabila nanti mungkin dalam kalau diberangkat kembali. Baik.
Terakhir nih Pak An.
Kalau mengutip istilah zaman dulu,
Banyak sekali cara yang dilakukan masyarakat.
Ketika aturan dibuat.
Oleh pemerintah atau mungkin oleh polisi.
Banyak cara yang dilakukan untuk melanggar.
Nah, ini bagaimana polisi nanti
Menyikapinya ketika tilang manual.
Diberlakukan, dikombinasikan juga.
Tentu harapan kita.
Ya. Ini ada kesadaran sendiri.
Yang saya sampaikan tadi.
Untuk keselamatan diri sendiri.
Berada di level yang paling rendah tadi.
Tingkat kepatuhan yang paling rendah saat ini.
Upaya-upaya kita tentu ya.
Kita akan terus.
Dengan berbagai cara.
Pemahaman kepada masyarakat.
Ini paling akhir.
Itu tindakan terakhir dari kita nantinya.
Jadi kita tetap akan membayarkan.
Masyarakat sendiri timbul kesadaran.
Untuk tertib berlalu lintas.
Selain tentunya berharap masyarakat lebih disiplin.
Dan patuh terhadap berlalu lintas.
Begitu kita juga berharap.
Bahwa sistem apa pun yang nanti akan diberlakukan.
Itu bisa membuat efek jera.
Dan bisa mengurangi angka kecelakaan.
Dirgakum Korlantas Polri.
Brigjen Pol Aan Suhanan.